Ini kan juga melibatkan atau menyeret anggota perwira personil kepolisian yang lain ya.
Bang Habibur Rahman.
Yang juga diduga melakukan obstruction of justice.
Nah, setelah sidang terhadap Verdi Sambo ini.
Menurut Anda sejauh mana nama nama lain ini juga perlu dilakukan?
Hal yang sama begitu.
Terkait dengan pelanggaran etik.
Ya, saya pikir kalau dari jumlah ini mungkin rekor ya.
Kalau Anda ikuti perkara perkara pengadilan HAM saja.
Pelanggaran HAM bukan hanya di Indonesia.
Di berbagai negara.
Itu suspeknya itu kebanyakan pelaku utama saja.
Atau orang yang turut melakukan.
Itu sebuah terobosan yang sangat progresif.
Banyak orang dilibatkan ya.
Itu dia kita.
Makanya kemarin kita banjir apresiasi kepada Polri.
Ya wajar kalau jumlahnya banyak ya.
Orang ini menduduki jabatan yang tinggi.
Dan lingkup pertemanan yang luas di internal Polri.
Ada yang memang membantu dengan kesadaran pertemanan.
Forsa yang dalam tanda kutip negatif.
Ada juga yang nggak ngeh.
Penyidik di tim sus.
Melakukan pemeriksaannya dari bawah ke atas.
Dari yang bawah terlibat ke atas.
Jadi kalau pakai metode ini.
Susah menghindar, Pak.
Kalau ada yang lolos pasti akan teriak.
Baik di internal.
Yang tidak lolos akan teriak.
Dan itu tentu.
Teriakan itu akan sampai ke mana-mana.
Nah, itu dia.
Makanya akhirnya jumlahnya banyak sekali.
Tinggal nanti dipilah dan dipilih.
Sesuai dengan fakta.
Mana yang benar-benar melakukan obstruction of justice.
Mana yang kena prank.
Kalau Anda menduga.
Atau kita memprediksi ya.
Bahwa Verdi Sambo FS ini akan diberikan sanksi pemecatan.
Bagaimana dengan personel lain yang lain-lainnya ini?
Menurut Anda sejauh mana ini harus diberikan sanksi?
Karena sanksinya kan bervariasi.
Tergantung juga dengan gradasi kesalahan.
Kesalahan itu kan gradasinya seperti apa?
Kalau memang berat ya hukumannya.
Jadi jangan juga.
Misalnya mengantar bosnya hadir ke sana.
Sanksi yang sama dengan orang apa?
Bosnya yang misalnya mencopot CCTV.
Ya, itu kan nggak fair.
Hidup orang juga.
Masing-masing kan punya keluarga.
Punya anak istri. Gitu.
Saya tadi belum selesai.
Bahwa satu sisi harus ada.
Jangan ada yang quote and quote diselamatkan.
Tapi juga jangan ada.
Dinamakan Gebiah Uyah.
Artinya dipukul rata semua.
Supaya dapat pemberitaan yang bagus ya.
Tapi orang-orang yang tidak tahu.
Menau secara detail.
Hanya datang ke sana ya.
Terkena hukuman yang lebih berat daripada kadar.
Atau gradasi kesalahannya.
Bang Habibur Rahman.
Hari ini kita lihat.
Ada juga hasil survei dari Indikator Politik.
Yang menyebut bahwa.
Kepolisian ini turun drastis.
Apakah gebrakan gebrakan ini?
Sidang etik ini nanti hasilnya apa pun itu.
Ini menurut Anda berhasil?
Paling tidak mampu untuk memperbaiki.
Citra Polri di tengah tengah masyarakat.
Ya itu dia.
Kejadian ini.
Polri citranya salah satu yang tertinggi.
Nomor 3 setelah TNI dan Presiden.
Apa terlalu simpel ya.
Ini momentum Polri melakukan perbaikan.
Kita perbaikan sistematis.
rubah undang-undang dan lain sebagainya.
Apa penyebab runtuhnya citra itu?
Penyebabnya adalah kasus ini.
Kalau kasus ini dilakukan pengusutan dengan benar.
Dalam konteks dual track itu.
Dual track itu dalam
Pertama pidana, yang kedua etik.
Nah, pidananya sudah sangat kencang, Pak.
Sudah sprint namanya.
Sudah mau pelimpahan tahap 2.
Tahap 2 itu tersangka diserahkan.
dan enggak ada p sembilan belas ya
Apa namanya?
Oleh jaksa tidak dikembalikan.
Berkasnya ke kepolisian, tapi langsung ke pengadilan.
Tapi kode etik selama ini memang nggak secepat dengan ini pidana.
Hari ini itu terjawab.
Kode etik juga bahkan lebih cepat.
Tentu ini akan berpengaruh terhadap survei.
Dan ini juga harus dijelaskan juga oleh juru kampanye lah.
Ya, atau juru penerang juru penerang.
Tentang detailing-detailing kemajuan yang dilakukan dalam penanganan perkara ini.
Baik, terakhir Bang Habibur Rahman, harapan Anda dari sidang etik yang berlangsung pada hari ini.
Dan mungkin akan diumumkan malam nanti, apakah ini cukup membuat masyarakat bisa puas atau bagaimana harapan Anda?
Ya, tentu kita berharap ya proses ini segera selesai dan diumumkan secara lengkap ya, hasilnya.
Sehingga publik tidak lagi ada syakwasangka ya.
Juga nanti proses etik terhadap orang orang lainnya yang misalnya terkait dengan obstruction of justice ya.
Supaya dipercepat dan dilaksanakan juga dengan transparan.
Dengan demikian, kepercayaan masyarakat bisa kembali pulih terhadap Polri.
Oke, baik. Terima kasih Bang Habibur Rahman.
Kita akan tunggu nanti bagaimana jalannya sidang etik ini hasilnya seperti apa.
Karena pasti masyarakat menantikan juga.
Terima kasih banyak Bang Habibur Rahman, anggota Komisi 3 DPR RI, fraksi Partai Gerindra.
Dan sebelumnya ada Pak Sugeng Teguh Santoso, Ketua IPW.